Boleh nambah nggak?
Enak nih jagungnya.
Dam, itu kan udah jagung yang ke-10.
Ya ada tuh hantu.
Tuh, diberingin sana.
Makanya banyak orang.
Makanya biar nggak kesasar.
Mendingan keliling jauh ke sana.
Jadi nggak muter-muter.
Kami mau balik aja.
Mangga, Pak, hatur nuhun.
Ah, dari tadi nggak nyala-nyala nih.
Sabar ya, barudak.
Katanya sering camping.
Sabar atuh barudak.
Ini juga lagi diusahakan.
Pak RT masa gitu aja nggak bisa?
Pak RT lama banget sih.
Iya, Pak RT.
Aku udah lapar.
Jadi dari tadi masaknya belum beres ini teh.
Mami datang lagi.
Nyalain gini aja nggak bisa.
Sok lah mun bisa mah.
gantung pinter deh
Saya tuh Pak Rete tong ditanya.
Jangan lihat-lihat aja.
Ini tuh ada triknya.
Katanya tadi mau pergi.
Masih kangen ya?
Karena apinya udah nyala.
Kalau gitu Bella, yuk kita pergi aja sekarang.
Ikut camping aja bareng kita.
Iya, Mami, ntar kalau nggak ada Mami ntar aku tambah lapar lagi.
Aku udah lapar banget.
Ini dengerin tante deh.
Karena permintaan suara terbanyak pengen.
Yang nginep, Bella.
Kita nginep sini aja yuk.
Makanya banyak orang kesasar muter-muter.
Tapi ada syaratnya.
Rafa mesti ganti baju dulu.
Baju kamu teh kotor banget.
Aduh, mami mah geuleuh.
Kecil banget sih.
Apaan sih, dilirik aja galak banget.
Mainan di situ ada beneran, Kak. Li, kayaknya.
Rafa. Soalnya.
Aku lagi.
Jalan sama Tante Ranti, terus dibilangin sama warga kalau pohon gede itu emang angker.
Tuh kan, Kak.
Udah, kakak tetap nggak percaya. Palingan itu cerita mitos doang.
Wah, malah ngobrol di sini tuh kumaha?
Bukannya nyari kayu bakar.
Makin lama kayu bakar datang, makin lama kita makan enak.
Sok, terserah, mau nggak?
Kamu teh daripada diem aja di sini menu-menuhin tenda.
Mendingan kamu ikut sama Pak Rete cari kayu bakar.
Bella sama tante di sini aja. Kita siapin yang buat Mondi masak.
Oke, Bordox, come on.
Jangan lama-lama ya.
Nih Pak RT aja dapet nih tuh.
Pinter gitu dong.
Ada kuntil di situ.
Situ tadi.
Gerobaknya tadi ada.
Dia jalan ke situ.
Yaudah dicek Pak RT.
Rafa kan suka ngebayangin yang enggak-enggak, padahal enggak ada.
Beneran kali tadi ada. Aku nggak bohong.
Coba Pak RT, buktiin.
Aduh, kenapa saya lagi sih?
Saya juga sebenarnya takut ini teh.
Tapi kalau mereka tahu kalau saya takut, aduh, harga diri RT bisa diketawain ini mah.
Iya, sebentar ya. Pak RT cek dulu ya.
Gak ada apa-apa.
Tuh, nggak ada apa-apa beneran, aman, aman.
Ya, Pak RT marem sih.
Kok dia tahu?
Udah gak ada apa-apa, tenang aja.
Mana? Nggak ada apa-apa.
Tenang aja, saya ini RT.
Nggak mungkin saya takut sama kayak gituan.
Pada pergi sih?
Padahal udah susah-susah cari kayu bakar.
Dibuang gitu aja.
Ntar malam gak jadi masak deh.
Sama kucing aja takut.
Pak RT boleh nambah nggak? Enak nih jagungnya. Dam, itu kan udah jagung yang ke-10.
Ada mah atuh kana beuteung wae. Barudak, ya dengekeun.
Pohon itu dari zaman dulu memang bisa disebut pohon misterius.
Yang dekat sana atau lewat atau melecehkan pohon itu, pasti saja ada kejadian apa-apa.
Aneh-aneh lah. Ada barang dahar wae tuh kamu teh. Ih, teh ah.
Ah, nggak enak deh cerita Pak RT bikin takut aja.
Tapi penasaran juga sih. Makanya kalau sebelum tidur itu baca doa, lebih berhati-hatilah pokoknya mah.
Apa sih Pak Rete, itu kan suara angin.